Wali Kota Jakarta Utara mengaku tidak khawatir terhadap ancaman banjir rob di pesisir kawasan Jakarta Utara.
Karena itu, pihaknya tidak melakukan persiapan khusus dan hanya mengandalkan tanggul laut Giant Sea Wall untuk menahan gelombang pasang air laut.
Meski sejumlah wilayah di pesisir Jakarta Utara sudah terendam air pasang pada Jumat pagi,
Pemerintah Kota Administrasi Jakarta Utara tidak khawatir.
Menurut Wali Kota Jakarta Utara, Sigit Wijatmoko, tanggul laut Giant Seawall bisa menahan gelombang pasang air laut. Kalau tempat penampungan memang kita sudah siapkan. Ya. Kalau kita bicara rob ini kan kita juga sudah pernah membangun yang namanya Giant Seawall. Ya, tanggul penahan pantai dengan usia di atas 20 tahun. Eskalasi peningkatan tinggi muka air laut itu kan sudah dieskalasi sampai dengan 20 tahun. Jadi kalau kita bicara kekhawatiran
Terhadap rob itu sudah bisa dijawab dengan tanggul, namun tetap yang namanya kesiapsiagaan dan kewaspadaan menjadi kunci bagaimana kita mengeliminir setiap potensi bencana yang terjadi.